Perang dagang antara Amerika Serikat dan Tiongkok semakin memanas.
Perang dagang ini bisa menjadi tantangan negara lain, namun tentunya bisa juga menjadi peluang.
Apa saja masukan Komite Ekonomi dan Industri Nasional kepada Presiden untuk menghadapi perang dagang?
Industri apa saja yang bisa menjadi peluang Indonesia?
Peluang dan tantangan di tengah perang dagang akan kami bahas dalam segmen The Analyst.
Terkait dengan apa saja saran yang sudah disampaikan Kane ke Presiden terkait dengan tantangan dan peluang perang dagang yang terjadi antara Amerika Serikat dan Tiongkok dan juga sejumlah mitra dagangnya apa saja, Pak Sutrisno? Ya, kami ini Kane itu adalah lembaga yang dibentuk oleh Presiden untuk memberikan rekomendasi, masukan, saran kepada Presiden.
Baik itu jangka panjang, yaitu kita membuat roadmap industrialisasi Indonesia.
Juga jangka menengah pendek.
Nah, kita ada reguler rekomendasi dan reguler meeting dengan Pak Jokowi.
Misalnya berapa minggu yang lalu waktu kita ketemu Pak Jokowi.
Kita juga menyampaikan persoalan-persoalan perang dagang antara China dan US.
Justru ini menurut kami itu ada peluang yang sangat besar buat Indonesia sebagai negara satu berpenduduk besar.
Kemudian geografinya kita di persimpangan perdagangan dunia.
Yang ketiga dengan politik non bebas aktif.
Itu kita bisa mengambil manfaat.
Misalnya kita bisa melakukan kerjasama bisnis dengan China untuk merelokasi industrinya di sini.
Tentunya dengan catatan tidak membawa tenaga kerja kasarnya.
Karena mereka sekarang akan kompetitif atau kena tarif di sana.
Sudah ada Pak Sutisno.
Yang diperlukan oleh saya kira Indonesia adalah melakukan lobby lobby.
Inilah kekurangan kita.
Di mana China itu punya lobby lobby ke Amerika itu pun belum berhasil.
Tapi kalau kita lihat negara negara tetangga kita kayak Thailand, Vietnam, kemudian Filipina itu punya lobby lobby ke China maupun ke Amerika.
Sehingga saya lihat tiga negara itu khususnya Vietnam, Malaysia,
Vietnam, Thailand, dan Filipina itu sekarang ekspornya meningkat.
Kemudian ekonominya juga growth-nya tinggi.
Karena mereka punya fokus bagaimana memanfaatkan situasi ini.
Saya yakin Indonesia itu lebih mampu lagi karena kita punya resourcesnya.
Baik itu sumber alamnya maupun sumber daya manusianya.
nah kita bisa memanfaatkan
Kita bisa menjadi katakanlah penengah di antara Amerika dan itu.
Kita hubungannya baik dengan Amerika, kita hubungannya baik dengan China.
Maka kita bisa melakukan itu.
Dan yang penting lagi adalah kita bisa bahkan melakukan kalau ada bilateral, ada multilateral.
Mungkin ini tiga negara.
Trilateral antara Amerika, Indonesia, dan China.
Nah, kalau kita itu berusaha ke sana, saya yakin bisa.
Karena saya sudah ketemu juga dengan teman-teman di Amerika maupun teman-teman di China.
Yang itu mempunyai hubungan langsung baik itu dengan Presiden Donald Trump maupun mempunyai hubungan langsung dengan Presiden Xi Jinping.
Sebenarnya kita bisa melakukan itu apabila kita katakanlah ulet, kerja keras, kemudian fokus untuk bisa memanfaatkan itu.
Oke, kalau dari jenis industrinya yang menurut Kane paling cocok direlokasi dari Tiongkok gitu ke Indonesia dengan keunggulan-keunggulan yang kita punya, dari industri apa?
Ya, manufaktur itu sekarang kita memang agak mungkin nggak mungkin kalau itu membawa manufaktur dari Eropa ke Indonesia.
Itu terlalu mungkin berjarak ya teknologinya.
Nah, Cina itu yang paling tepat.
Di Cina tenaga kerja sudah.
Apa katakanlah mahal ya, sudah beralih mungkin ke yang lebih tinggi lagi.
Nah, kita bisa merelokasi seperti dulu Cina merelokasi industri dari Jepang, kemudian dari Korea.
Nah, sekarang kita mungkin dari Cina ini.
Di samping pasarnya itu bisa ke dunia, juga khusus ke Cina sendiri bisa.
Nah, karena kita sekarang bisa kompetitif.
Jadi kalau perusahaan Cina investasi sini bekerja sama dengan perusahaan tentunya Indonesia.
Dengan menggunakan tenaga kerja Indonesia, kita bisa bahkan re-export atau mengekspor ke.
Oke, untuk jenis produknya apa?
Mungkin dari daftar yang dikenakan bea masuk cukup tinggi dari Amerika Serikat di Tiongkok bisa dibawa ke kita.
Ya, tadi satu manufacture ya, yang kedua manufacture termasuk tekstil dan lain-lain ya. Nah,
Agro itu sekarang yang memanfaatkan mungkin negara-negara seperti Thailand, Vietnam ya.
Nah, kita punya semuanya.
Bahkan sekarang kan kita masih mengimpor sebagian komoditas dari agro industri.
Nah, inilah saya kira kalau kita fokus, kita akan memfokuskan ada empat sektor yang perlu kita fokuskan atau kita prioritaskan.
Yaitu agro industry, kemudian maritime industry.
Di situ ada produk-produk kelautan.
Kemudian pariwisata industri, yang keempat adalah.
Ekonomi kreatif industri.
Nah, saya kasih contoh.
Di Thailand saja salah satu prioritasnya adalah industri pariwisata.
Dia tahun ini menargetkan 40 juta turis.
Oke, masuk ke Thailand gitu ya.
masuk ke thailand
Dan akan tercapai.
Karena tahun kemarin 36.
Nah, kita kan baru mentargetkan 20 juta.
Padahal kita punya kekayaan pariwisata lebih jauh.
Lebih luas gitu ya dibandingkan Thailand ya.
Dulu kan kita nggak fokus.
Tapi pemerintahan sekarang Pak Jokowi kan fokus.
Bahkan Pak Jokowi kalau nggak salah pernah dalam rapat kabinet itu dia mempunyai angan-angan bagaimana pariwisata kita ini bisa 100 juta.
Seperti Malaysia sekarang penduduknya kira-kira 26 juta.
Itu wisatawannya hampir sama dengan penduduknya 23 juta.
Nah, kelebihan pariwisata ini kalau kita ini fokus dan berhasil itu bisa melibatkan semua aspek kehidupan ekonomi.
Kalau katakanlah orang investasi atau perusahaan investasi di bidang batu bara atau di sawit atau di emas.
Itu kan hanya kelompok tertentu saja yang menikmati.
Tapi kalau pariwisata dari mulai perusahaan besar seperti airline, perusahaan besar ya, apa, hotel-hotel. hotel-hotel,
Itu sampai tukang pijit, sampai kerajinan, tukang becak, semua kuliner.
Sampai UMKM juga nanti kena ya. Dan.
Saya kira itu bisa menjadi penghasil devisa kita.
Yang kedua, kita sebetulnya bisa relokasi industri di bidang otomotif.
Itu menyerap tenaga kerja banyak.
Thailand sekarang sudah menjadi nomor satu penghasil devisa adalah industri.
Dan otomotif juga salah satu yang kena tarif gitu ya.
Jadi ini sebetulnya banyak peluang asal kita fokus, kemudian yang penting lagi adalah Indonesia Incorporated.
Jadi harus bersatu antara dunia usaha dengan pemerintah.
Dan lembaga-lembaga perguruan tinggi.
Supaya ini menyatu.
Nah, yang lain adalah yang penting.
Saya melihat sekeliling negara-negara kita sekarang itu katakanlah maju ya.
Itu politik tidak mempengaruhi kegiatan ekonomi.
Nah ini yang susah di Indonesia atau belum.
Karena di kita biasanya selalu ada motivasi ekonomi nih di balik setiap keputusan politik.
Masuk tahun politik semuanya seolah-olah nggak mau bekerja.
Mau ngurus politik semua.
Padahal politik itu urusannya mestinya urusan elit.
Coba kita lihat Thailand itu berapa kali pergantian pemerintahan.
Ya, Thaksin terus ganti.
Kemudian adiknya diganti.
Tidak berpengaruh gitu ke ekonominya ya.
Nah, ekonominya itu tetap berjalan.
Nah, jadi bagaimana masyarakat besar Indonesia yang itu kehidupan seharinya adalah perlu.
Masalah-masalah kesejahteraan, masalah ekonomi.
Jangan diprovokasi untuk ke politik.
Apalagi tahun depan tahun politik ya.
Ya, jadi saya kira kesempatan ini saya ingin menyampaikan.
Sebaiknya rakyat kebanyakan harus bicara mengenai itu.
Oke, pemerintah kalau kita berbicara tentang industri juga memiliki konsep yang cukup dalam jangka panjang lah, industri 4.0 gitu.
Apakah dari pihak pemerintah sendiri juga meminta masukan?
Terkait dengan ini karena mau tidak mau dengan adanya industri 4.0 juga akan menaikkan juga kan daya saing Indonesia.
Industrinya dengan negara negara tetangga kita yang mungkin sudah selangkah lebih maju gitu untuk penggunaan teknologi dalam industri sehari hari.
Ya gini, industri 4.0 itu kan sebenarnya dimulai istilah ini dari Jerman.
Di mana itu industri industrinya itu mau di digitalisasi atau diotomatisasi kan.
Tapi itu keberhasilannya itu.
Karena pengetahuan digitalisasi atau robotisasi itu harus disesuaikan dengan bidangnya masing-masing.
Misalnya di industri otomotif, sebaiknya orang yang mengerti mengenai otomatisasi, robotisasi itu adalah orang-orang dari sektor itu.
Bukan orang-orang kampus yang mengerti ilmu itu.
Ilmu mengenai Digitalisasi ini atau robotisasi. bukunya gitu ya.
Tapi dia nggak ngerti prakteknya gimana.
Nah, jadi lah Indonesia itu kan masyarakatnya terbanyak adalah di pedesaan.
Nah, ini kita harus bertahap.
Di Thailand saya melihat kemarin saya berkunjung ke sana.
Itu memang ada satu insentif-insentif kalau industri itu sudah memasuki.
Itu ada tahapannya, ada syarat-syaratnya.
Dan itu di guidance oleh pemerintah.
Oh, ini Anda belum masuk.
Itu dibina oleh.
Di kita sudah ada, Ken melihat sudah ada.
Justru ini Ken sedang menyampaikan itu.
Kita harus menuju ke sana.
Jadi kita tidak silau dengan.
Karena masyarakat kita jumlahnya besar.
Jangan sampai karena otomatisasi atau robotisasi itu bisa mengakibatkan pengangguran.
Nah, jadi bagaimana kita ini harus matching dengan keadaan rakyat kita itu.
Jadi misalnya di industri agro yang di pedesaan itu.
Ya, kita lakukan industri 4.0 nya itu bertahap ya.
Yang itu memenuhi kriteria-kriteria.
Sehingga sampai kita bisa bersaing seperti Anda katakan tadi.
Tahap pertama apa yang mungkin bisa dilakukan dari para petani gitu untuk memasuki era industri 4.
Ya, di KANE itu ada namanya kelompok kerja industri pedesaan.
Yang dipimpin oleh Dr. Aris Mufti.
Ya, itu sudah ada berapa puluh desa yang dibina.
Nah, itu di Thailand ada namanya OTOP.
Tambun itu kecamatan.
Setiap kecamatan dia melahirkan satu produk.
Nah, kita menyebut desa emas di Indonesia itu nanti.
Nah, itu dididik mereka ini.
Ya, bukan sekedar punya alam, punya tenaga kerja.
Tapi manusianya yang penting itu dididik.
Untuk meningkatkan kualitasnya.
Sampai ngerti mengenai industri 4.0.
Itu nggak mungkin rakyatnya tahu.
Ya, itu ada beberapa pemimpinnya.
Misalnya kepala desanya, aparat-aparat pemangku jabatan di situ.
Itulah sekarang kita sudah benar di on the right track.
Bahwa kita melakukan.
Program membangun desa.
Dengan dana yang triliunan itu.
Bagaimana supaya itu efektif?
Lakin mempunyai roadmapnya.
Bagaimana desa bisa menjadi satu kawasan yang menambah kemajuan bangsa ini.
Seperti yang terjadi di Korea.
Itu dengan Samuel Undongnya.
Kemudian di Malaysia juga.
Di Cina, di Jepang, kemudian di Thailand sekarang.
Nah, ini hasil kajian kita ke beberapa negara itu.
Mereka membangun desanya.
Karena nanti juga kalau misalnya penduduk desa tersebut menghasilkan sesuatu yang berkualitas.
Kemudian juga bisa mengalahkan produk dari Tiongkok.
Bukan tidak mungkin kita mendapatkan lagi peluang dari perang dagang antara Amerika Serikat.
Untuk barang kita dijual di Amerika Serikat begitu ya?
Ada dua hal yang harus dilakukan oleh bangsa kita.
Satu adalah yang pertama, step pertama.
Kita harus bisa.
Menghadang ekspor atau impor-impor dari luar.
Yaitu industri pengganti atau apa namanya.
Untuk barang-barang substitusi gitu ya?
Nah, kita aja masih belum itu.
Ya, sekarang baru kita ke sana.
Nah, kemudian yang lolos itu dia bisa ekspor.
Nah, kita ini sekarang mengekspornya kan bahan-bahan baku.
Nah, ini.
Sekarang kan pemerintah Pak Jokowi itu kenapa menamakan Kane?
Dulu kan Ken zamannya Pak Chairul Tanjung.
Nah, sekarang tambah I.
Saya tanya Pak Jokowi kenapa kok tambah I?
Karena supaya kita harus menuju ke negara industri.
Nah, ini yang sekarang kita lemah adalah barang-barang yang kita ekspor itu.
Seperti batu bara, kemudian sawit, barang bahan mineral itu.
Semuanya belum diolah di Indonesia.
Nah, ini harus ada roadmap untuk itu.
Nah, Keynes sudah punya roadmapnya sampai tahun 2045.
Tahun Indonesia Merdeka.
Kita harus menjadi negara industri nomor 4 di dunia.
Nah, itu kita bisa melakukan itu.
Karena kita punya semuanya.
Satu punya manusianya, punya sumber daya alamnya.
Punya geografi yang sangat strategis.
Kemudian politik kita ini politik non blok yang itu kita bisa berhubungan dengan negara barat.
Maupun dengan katakanlah blok.
China, kita hubungannya baik.
Dan ini sudah aset kita yang harus kita maksimalkan, kita optimalkan.
Untuk itu saya ingin sering mengatakan pengusaha-pengusaha besar yang sudah menikmati hasil bisnisnya di Indonesia ini.
Kalau kita sedang mengalami katakanlah ada persoalan, ada masalah, justru mari bersatu.
Misalnya sekarang kan ada kepanikan.
Orang membeli dolar.
Mungkin ibu-ibu rumah tangga karena sekarang dikatakan bahwa kita lemah, kita fundamental kita jelek.
Orang beli dolar dengan harga 15.000.
Karena mengharapkan nanti 17.000.
Nah, inilah perlu para eksportir eksportir sawit, eksportir batu bara, kemudian eksportir tekstil.
Ini yang penghasil minyak, penghasil devisa besar ini.
Ya kali ini mari rame-rame merupiahkan devisanya atau menaruh devisanya di Indonesia.
Untuk rupiah juga gitu ya.
Nah, ini saatnya kita harus bersatu.
Karena kalau nanti gara gara kepanikan, gara gara sentimen sentimen, gara gara informasi informasi yang salah.
Kemudian masyarakat umum, ibu-ibu itu yang nggak perlu beli dolar aja beli dolar.
Maka kita rusak sendiri.
Dan nanti pengusaha-pengusaha besar itu juga akan rugi.
Oke, dia akan menikmati dolarnya naik.
Tapi kalau ininya berantakan seperti 98 gimana?
Gara-gara kesalahan padahal fundamental kita itu bagus.
Ya, seperti yang dijelaskan oleh Mbak Sri Mulyani.
Nah, kita harus percaya itu.
Kita harus percaya itu, mari kita justru bergabung, berkomunikasi.
Nah, ini yang saya lihat kita harus memaksimalkan.
Hubungan antara pengusaha-pengusaha ini dengan pemerintah khususnya.
Dalam saat-saat sekarang pengusaha-pengusaha penghasil devisa itu harus bersama-sama pemerintah untuk katakanlah meredakan.
Bukan masalah 15 ribunya, masalah tidak stabilnya itu yang buat pengusaha itu akan susah memprediksi. Gitu.
Oke, dengan pelemahan rupiah seperti ini justru Anda melihatnya apakah ini sebagai peluang juga untuk mengekspor barang-barang kita?
Karena mau tidak mau akan terasa lebih murah kan untuk para pembeli dari luar yang menggunakan dolar Amerika Serikat.
Apa yang perlu digenjot mungkin dari sisi industri yang memang marketnya untuk ekspor?
Ya, sekarang yang masih menikmati kan adalah eksportir-eksportir yang belum diolah.
Tapi ke depannya pemerintah sudah akan mendorong untuk hilirisasi.
Misalnya dari sawit itu sudah ada produknya ratusan itu untuk bisa dijadikan.
Produk hilirnya. Nah, ini kan sedikit sekali yang masih melakukan itu.
Nah, nanti harus ada insentif-insentif untuk menuju ke situ. Mumpung ya tadi kita kompetitif.
Tapi ingat, karena kita ini masih banyak komoditi kita yang mengimpor seperti beras, gula, dan lain-lain, apalagi itu sembako.
Sehingga itu kalau rupiah itu bergejolak ya, melemah sekali, itu akan menyulitkan.
Yang kedua adalah apa?
Itu masih net importer minyak.
Jadi kalau minyak sekarang harganya tinggi, kita akan defisit di minyak itu.
Nah, karena kita belum net exporter.
Nah, jadi ini makanya harus ada komunikasi yang harmonis antara dunia usaha ya dengan pemerintah.
Nah, di sinilah perlunya pemerintah sering mengundang ya, katakanlah berdialog dengan perusahaan, harus membuka diri ya.
Pemerintah sekarang harus jemput bola.
Tidak boleh kayak model dulu nunggu seolah saya yang berkuasa.
Nah, Kane yang kebetulan lebih fleksibel itu saya melakukan lobby-lobby ke pengusaha-pengusaha ekspor itu untuk merupiahkan atau menaruh devisanya di Indonesia.
Oke, baik. Terima kasih Pak Sutrisno Bachir, Ketua CAIN sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.